Yusuf Kala beribadah umroh pada Minggu 25 Oktober.
Kepastian bisa melaksanakan umroh diterima Kalla dari Sekjen Liga Dunia Islam Muhammad Abdul Karim Al-Isa saat mendarat di Bandara King Abdul Aziz, Jeddah, Arab Saudi.
Ada beberapa syarat yang harus dipatuhi jemaah sebelum memasuki Masjidil Haram saat berumroh di tengah pandemi.
Rombongan harus mendaftar terlebih dahulu lewat aplikasi digital Tawakalna.
Aplikasi ini akan memeriksa status kesehatan pengguna.
Selain itu, jemaah wajib melampirkan hasil tes swab 48 jam sebelum melaksanakan umroh.
Sebelumnya otoritas Arab Saudi telah menyusun pedoman untuk menerima jemaah dari luar negeri yang akan diterapkan mulai 1 November.
Mengutip Arab News, salah satu ketentuan yang diberlakukan hanya warga dari negara dengan zona hijau yang diperbolehkan melaksanakan umrah.